Rumah impian di Jakarta pasti pengen dong ya punya parkiran yang luas, terus juga punya tempat olahraga, tempat untuk bermain ataupun hobi, menyalurkan hobi di sana, dan juga punya tempat untuk menonton yang juga nyaman.
Tapi ya kalau misalnya luas tanahnya cuma 9 kali 15 meter persegi, emang bisa? Kita langsung aja masuk ke dalam ya.
Awalnya sih itu kayak tanah, sebenarnya ada rumah tuanya gitu, cuman akhirnya kita putuskan untuk kita robohkan aja, terus kita bangun dari awal gitu. Terus juga kita cari-cari arsitek yang memang cocok dengan konsep kita.
Kayak misalkan yang bisa Japandi plus warna. Nah, kita tuh juga sama suami tipenya suasana rumahnya tuh maunya cuma ada 5 warna.
Warna putih, warna
Kayu natural gitu, abu-abu, hitam dan juga hijau.
Kalau hijau sih lebih kayak untuk ngambilnya dari kayak tanaman-tanaman, makanya banyak tanaman di rumah.
Sebenarnya aku sama suami tuh maunya kayak tipe Japanese karena kita suka banget Jepang. Tapi Japanese itu kan kayak tipe furniture-nya tuh agak-agak kecil, ringkih gitu kan.
Akhirnya kita gabungin dengan tipe Scandinavian. Makanya kenapa aku sebutnya rumah ini konsepnya Japandi.
Gitu, Japan Scandinavian.
Awalnya kenapa jadi stairhouse seperti ini? Karena dari klien juga ingin area bawah itu bisa menampung untuk dua mobil yang ukurannya cukup besar gitu.
Sementara dengan keterbatasan lahan, itu akan, kalau misalnya kita buat dari lantai satunya sudah ada area komunal dan area keluarga dan sebagainya.
Maka akan sangat sempit sekali gitu.
Akhirnya dari gagasan tersebut, dari isu tersebut, kami mempropose untuk membuat desainnya menjadi upper house.
Upper house ini kami sebutnya upper house ya.
Gitu. Upper house itu adalah konsep di mana ya bangunan utamanya, fungsi ruang utamanya kita naikkan ke lantai di atasnya.
Dan dengan konsepsi tangga yang ada di luar sekarang ini juga bisa mengcover salah satu isu lain.
Adalah siapa pun yang lewat di area sini, karena biasanya kalau misalnya dari klien juga keinginannya adalah akses service dan akses utama dipisah gitu.
Karena supaya kalau misalnya ada sirkulasi-sirkulasi servis atau mbak yang lewat-lewat itu tidak mengganggu aktivitas dari ruangan utama.
Ini adalah ruang untuk
Ini area utamanya.
Di sini ada living room yang kita lagi di sini.
Terus ada juga dining dan juga kitchen.
Oke, jadi ini jadi satu gitu ya.
Jadi satu, bener.
Nah, ini kira-kira Mbak Nita bisa muat berapa orang sih di living room ini?
Ini kalau itu aku pernah bikin acara, itu sekitar 15 orang lah.
Oke, jadi nggak cuma di sini aja, tapi juga bisa di mana lagi mereka?
Nah, biasanya sih laki-laki mau nongkrongnya di situ tuh, di bench tangga gitu.
Ibu-ibu baru gosipnya di sini.
Jadi walaupun beda ini ya, walaupun beda ruangan, tetap suaranya masih bisa kedengeran.
Bisa, karena kan juga kalau Mbak lihat di sini tuh areanya berkaca jendela semua dan itu bisa dibuka.
Jadi kita masih bisa berkomunikasi satu sama lain.
Oke, jadi suara tidak terbataskan dengan tembok.
Sebenarnya kalau misalnya Mbak bisa lihat di sini kan posisi masaknya kan memang dari klien requestnya memang di tengah-tengah ya, di kitchen island gitu kan sebutannya.
Nah, minusnya kalau misalnya di kitchen island dan di tengah-tengah kayak gini, kita jadi kalau misalnya mau kasih cooker hood itu akan mengganggu secara estetika gitu.
Akhirnya untuk salah satu cara mensiasatinya gitu, kami buat desain ada bukaan jendela di sebelah kanan saya ini, di sebelah dapur gitu, untuk mensirkulasi silangkan penghawaan yang ada di dapur gitu.
Jadi kalau misalnya ada asap atau bau-bauan, kebetulan di seberangnya, sisi seberangnya ini kita juga ada.
Bukaan jendela, jadi secara sirkulasi udara dia bisa langsung crossing.
Untuk hobi, jadi kita sendiri juga bisa menyalurkan hobi kita pas lagi di era pandemi kayak gini.
Kayak misalkan banyak tanaman-tanaman, jadi aku ngurus tanaman, secara suami bisa nge-gym, anak juga bisa ada playground di atas sendiri kayak gitu.
Gitu. Secara desain kan bangunannya ada yang overstack, ada yang
Ini kita angkat jadi tiga lantai dengan konsep upper house. Jadi memang secara pengerjaan struktur itu membutuhkan waktu analisis juga pengerjaan yang lebih lama.
Karena memang ini tangga akan diekspos gitu. Kalau misalnya tangganya benar-benar beton semua, maka dia akan menghalangi sirkulasi udara, sirkulasi cahaya, dari looks juga kurang bagus gitu.
Jadi salah satu untuk mensiasatinya akhirnya kami memutuskan untuk menggunakan struktur baja gitu.
Untuk steppingannya sendiri kami menggunakan material rangka.
Jadi ada rangkanya dulu juga, baru kita cover dengan concrete wood. Cuma karena posisinya adalah di semi outdoor, gitu.
Jadi kami mensubstitusi material kayu yang ada di tangga ini supaya lebih awet juga, itu dengan material concrete wood.
Jadi secara material dia konkret, tapi secara tekstur dia wood, kayu gitu.

Kalau misalkan dibuat.
Range antara sampai build, sampai jadi, tapi di luar interior ya, itu sekitar 2 sampai 3 M lah.
Rumah kan tempat kita pulang ya Mbak ya.
Jadi kita emang harus membuat rumah ini senyaman mungkin dengan konsep dan tata letak yang memang kita pengenin banget gitu.
Dari segi furniture-nya, dari interior, terus yang tadi kayak misalkan.
Area-area yang memang kita butuhin gitu.
Jadi memang pas kita pulang ke rumah, kita tuh udah ya inilah rumah gitu, homey gitu.
Harapannya ya dengan desain yang sudah sesuai dengan ekspektasi klien ini, nanti klien akan nyaman menggunakan rumah ini, bisa membangun cerita-cerita baru.
Karena seperti yang mungkin sudah disampaikan sebelumnya juga, rumah itu ya tempat untuk pulang.
Dan kalau misalnya dari kami menyebutnya tidak hanya untuk pulang.
Tapi juga tempat untuk membuat memori-memori di dalam rumah, di dalam keluarga.